Tidak hanya di Jakarta, jutaan surat suara pemilu 2019 resmi dicetak di PT Adi Perkasa Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu siang.
Pencetakan ini disaksikan langsung oleh Komisioner KPU dan Bawaslu.
Inilah jutaan surat suara pemilu 2019 yang dicetak di Makassar, Sulawesi Selatan, Minggu siang.
Cetak surat suara perdana ini bahkan dihadiri langsung Komisioner KPU Firian Aziz.
Dan Koordinator Divisi Pelanggaran dan Penanganan Bawaslu RI Ratna Dewi Petalolo.
Bahkan selama proses cetak surat suara dijaga ketat oleh polisi bersenjata lengkap.
Surat suara pemilu 2019 yang telah selesai dicetak akan disortir dan dikemas.
Kemudian akan dikirim ke kabupaten kota di Indonesia untuk disampaikan ke PPS tempat.
Sementara yang rusak kemudian akan dimusnahkan.
Januari 2019, mulai pukul 11 kurang lebih.
Kita mulai pencetakan perdana surat suara.
Untuk pemilu 2024.
Jadi akan dicetak di beberapa titik di Indonesia.
Pencetakan surat suara bukan di luar negeri, di dalam negeri.
Jumlah surat suara yang dicetak sebanyak 939 juta surat suara.
Selain di Makassar, surat suara pemilu 2019 juga akan dicetak di dua wilayah Indonesia lain.
Seperti di Jakarta dan Surabaya yang ditargetkan selesai pada awal Maret mendatang.
Terkait dengan bilik dan kotak surat suara pemilu 2019.
KPU menyebut sudah selesai pada Desember 2018.
Dan telah ada di KPU kabupaten kota di Indonesia.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.